Adalah benar yang bersangkutan tiba di instalasi gawat darurat.
Perkenalkan, nama saya Rasidin SIP.
Jabatan saya sebagai Kasubag.
Tata Usaha, Humas dan Pemasaran Rumah Sakit Jiwa Provinsi Jawa Barat.
Menanggapi berbagai pertanyaan dari awak media terkait pelaku mutilasi di Ciamis.
Izin menyampaikan mewakili pimpinan dan lembaga.
Adalah benar yang bersangkutan tiba di instalasi gawat darurat.
Pada hari Selasa tanggal 7 Mei tahun 2024.
Jam 9 malam kurang lebih.
Ini dari Polres Ciamis.
Dan mendapatkan penanganan kedaruratan.
Dan saat ini yang bersangkutan sedang dirawat.
Untuk mendapatkan observasi dan pemeriksaan lainnya.